Kalau Mas Al beneran minum itu.
Kalau minta satu dikasih dua.
Kenapa tiba-tiba gerah ya?
Ma, besok kita ke sekolahnya Rena ya.
Iya, iya, Pak.
Aku ngantuk kayaknya.
Besok kita ke sekolahnya Rena.
Sekolahnya ngadain acara lomba menghias sepeda.
Kita diundang ke sana.
Besok kita ke sana ya.
Dan ternyata Nino sama Elsa juga sama.
Keluar kota juga.
Ya, tadi Bu Rosa yang bilang.
Kok Elsa gak bilang sama aku ya?
Al sama Andin liburan.
Elsa sama Nino juga liburan.
Pulang-pulang ntar bawa oe-oe deh.
Ya Allah, semoga Andin gak mempermasalahkan soal anting itu.
Karena aku udah sangat lelah sekali berbohong terus untuk Elsa.
Ya, sebenarnya aku udah nanya.
Semuanya ke dia.
Dan ya kebetulan juga.
Dia melakukan tes di laboratorium situ.
Dan Randy katanya emang rekan bisnisnya.
Mana tuh bocah?
Lo ngapain di situ nyelip kayak cucian kotor lo?
Kiki lagi menghindari.
Mbak Mirna udah ketemu ya belum tadi?
Udah sini, sini.
Makin meresahkan loh, Mbak.
Aduh, kocak banget sih di sini.
Lo mau tau gak tadi gue ketemu Uya, Uya lagi ngapain?
Dia lagi keliling rumah.
Lagi lari-lari di siang bolong.
Kelebihan energi dia.
Ramuan emaknya Mbak Mirna itu bener-bener top.
Tuh, Uya aja kayak gitu.
Makanya gue juga gak nyangka gitu.
Uya aja kelakuannya kayak begitu.
Nah, gimana ya Pak Bos?
Kalau minta satu dikasih dua, kenapa enggak?
Tapi enak juga sih.
Cuma satu lagi jamunya.
Ya udahlah, nanti beli.

Sesuai perintah Bapak.
Halo Pak, Pak Randy, saya sudah ketemu dengan Pak Nino.
Dan melakukan apa yang diminta Bapak.
Dan sepertinya Pak Nino percaya dengan perkataan saya, Pak.
Bagus, terima kasih ya.
Nanti saya akan lebihkan transfer ke kamu.
Dia bukan orang sembarangan.
Jadi kamu jangan sampai keceplosan atau lengah di depan dia.
Siap, Pak. Terima kasih banyak, Pak.
Untung masalah Bisma udah beres.
Mudah-mudahan Pak Nino gak curiga atau cari tahu soal ini.
Sekarang saya harus lapor Pak Al.
Kayaknya Andi nyenyak banget tidurnya.
Iya, Bisma sudah beres tugasnya, Pak.
Dan bisa dipastikan kalau Pak Nino nggak akan curiga, Pak.
Oke, terima kasih.
Saya masih menutupi soal Reina dari kamu.
Karena saya tidak rela membiarkan Nino masuk dan mengacak-ngacak semuanya.
Leon deh.
Jangan, jangan. Loh, kamu.
Ini Mbak, ambil aja kembaliannya.
Kamu mau pinjam buku apa lagi?
Kali aja saya punya dan kamu bisa pinjam lagi.
Lo suka gak novelnya?
Ya pokoknya nanti aku baca semuanya.
Ya udah, pokoknya sekarang gini ya.
Pasti gue cari, gue kasih sama lo.
Dan itu artinya lu gak usah ngotot Rafael lagi.
Yang ada Angga sewot lagi sama aku.
Sampai sekarang sih belum ada, Rafael.
Kebetulan aku itu banyak banget stok buku.
Yang emang belum aku baca.
Masih bisa 2 sampai 3 bulan ke depan lah.
Stok bukunya dari siapa?
Berarti bener kan?
Ya udah kalau gitu aku.
Sekalian aku izin pamit.
Makasih ya untuk hari ini.
Udah sembuh belum dia dari sakit tenggorokannya?
Sampai jumpa.

jangan lupa like share dan subscribe ya